Greysia Polii dan Apriani Rahayu.
Peraih medali emas cabang olahraga bulu tangkis.
Disambut meriah di gedung VVIP.
Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta.
Rabu tengah malam.
Mereka tiba diiringi para atlet dan tim pendukung.
Sebagai kloter terakhir kepulangan kontingen Indonesia.
Kontingen yang dipimpin.
Diterima Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali.
Dan pengurus cabang olahraga lainnya.
Beberapa atlet yang mengiringi.
Grecia dan Apriani tampak
Peraih medali perunggu angkat besi.
Rahmat Erwin Abdullah dan Antoni Sinisuka Ginting.
Pada olahraga bulu tangkis.
Yang membawahi para atlet yang berlaga.
Di ajang olahraga internasional.
Masih harus bekerja keras.
Menpora mengingatkan ajang Olimpiade Paris 2024.

Dengan CDM dan dengan pimpinan-pimpinan.
Yang para atletnya telah ikut bertanding.
Kita segera mempersiapkan diri.
Rahayu. Bertanding melawan ganda putri Tiongkok Shen Xingchen Jia Yifan.
Wanita pertama Indonesia yang berhasil meraih emas Olimpiade.
Olimpiade. Pada Olimpiade Tokyo 2020, kontingen Indonesia mencatatkan satu emas, satu perak, dan tiga perunggu.
Tim Liputan CNN Indonesia.